Jangan ganggu kita. Aku bisa pukul kamu loh. Pergi sana.
Aku adalah peri.
Kamu bukan peri, kamu tuh jin, iya kan?
Bukan, aku peri. Aku peri penjaga telaga itu.
Dan siapa tadi yang sudah melemparkan batu dan kapak ke telaga?
Terima kasih. Selamat siang.
Ayah, itu siapa? Kok kelihatan marah-marah sih sama ayah?
Itu pelanggan ayah.
Kalian dari mana saja?
Kita berdua habis main di kali.
Ayah, ayah belum ke dokter.
Ayah belum punya uang, Rani.
Kalau lihat tuh kayu-kayu juga udah mulai habis.
Boleh ayah minta tolong sama kalian?
Nggak usah yang besar-besar.
Yang bisa kalian tebang saja secukupnya.
Ya, Milo boleh ikut ya?
Kamu awas aja loh minta pulang cepet-cepet ya.
Biarkan saja adik kamu.
Ambil kapak ayah di belakang.
Tapi hati-hati, jangan sampai hilang.
Nanti kalau hilang, ayah nggak bisa kerja.
Itu tuh, tuh, tuh.
Kalau yang itu?
Udah kering gitu.
Nah.
Ini baru nih.
Tuh.
Kok haus lagi sih?
Kan tadi udah makan jambu air.
Panas, Kak.
Kayaknya di situ ada telaga deh.
Dasar anak kecil.
Kecil.
Kok kelihatan sedih?
Tanpa kayak itu.
Juga pasti marah kan?
Aku
Orang kapak aku aja nyemplung tuh di

Orang pulang, ayah juga pasti marah sama.
gimana mau pulang ayu juga pasti marah sama aku
Emang ceroboh.
Kapaknya aku taruh dulu di tanah.
Pasti nggak kayak gini kan?
Laga sial.
Bang.
Lempar apa?
Cuma batu biasa kok.
Kok kamu teriak sih?
Berarti ada bidadari mau mandi.
Asik. Hari gini mana ada sih yang namanya
Ngapain masih di sini? Ayo cepetan.
Nanti dia bisa tahu kita ada di sini.
Iya, kita kan nggak tahu.
Dia itu jin apa bidadari?
Dian secantik itu sih, Kak?
Iya, jin kan bisa berubah jadi apa aja.
Tapi Nila tetap nggak percaya.
Pasti itu bidadari.
Terus aku sama bidadari.
Terus aku ke surga.
Ketemu sama ibunda.
Kamu apaan sih?
Jangan ganggu kita.
Aku bisa pukul kamu loh. Pergi sana.
Aku adalah peri.
Kamu bukan peri.
Bukan, aku peri.
Aku peri penjaga telaga itu.
Dan siapa tadi yang sudah melemparkan batu dan kapak ke telaga?
Oh, jadi kamu yang sudah melemparkan tadi?
Kalian sedang sedih.
Iya, kakakku ini sedang mencari kampaknya.
Soalnya udah jatuh di telaga.
Asal kakak kamu harus minta maaf ke aku.
Karena sudah menuduhku sebagai jin.
Iya, Pri maafkan.
Pri ambilin kapak dulu buat kamu.
nanti aku akan mencari
peri ambilin kapak dulu buat kamu
Itu bukan kampaku.
Kapakku nggak terbuat dari emas.
Kapakku kapak biasa.
Terus kalau nanti aku ambil itu kapak,
Kamu pasti bakal nyihir kita.
Terus kamu ngurung kita di dasar telaga, iya kan?
Rani, aku bukan peri jahat seperti itu.
Ini memang bukan kapakmu.
Tapi ini pengganti kapakmu yang sudah tua itu.
Karena kamu sangat baik hati telah menolong ayahmu dan adikmu.

Kapaka tommi.
Memiliki kekuatan.
Kekuatan apa? Coba aku.
Ketemu sama
Kalian kok sudah pulang?
Sudah dapat kayunya.
Dapet kok ya, tuh ada di depan.
Kayu yang kalian ambil.
Buat masak air minum.
Juga nggak cukup.
Cukup kok ya, banyak.
Kalau nggak percaya lihat aja di depan.
Ya sudah, ayah lihat kayunya.
Kak, kakak kenapa sih?
Dalam lemari gimana, Kak?
Dalam lemari, semua orang juga tahu.
Nanti kalau ada maling pasti buka-buka itu kan.